sampai jumpa di video selanjutnya
Tapi untuk sementara aja ya.
Oke, tempat tidur aku di mana?
Yang penting ada spring bednya satu, terus ada kamar mandinya di dalam.
Tahu gitu dari dulu gue harus ngedengerin kata hati gue.
Oh, Babe, Babe.
Jadi kayak inget Opi nih.
Cuman diary ini yang bisa ngebuktiin kalau gue lebih suka sama Opi dari dulu.
Mendingan aku telepon Glenn aja deh.
Kamu lagi ngapain? Kok suara kamu aneh gitu sih?
Eh, denger ya.
Mulai sekarang, lu gak ada hubungan apa-apa lagi sama gue.
Jadi lu nggak usah nanya gue ini, nanya gue itu.
Aja. Mobilnya ke
Duh.
Kasian, lagi hujan-hujanan ya.
aduh kasihan lagi hujan hujanan ya
Keadaannya Laura gimana ya sekarang?
Aduh, bego banget sih gue.
Kenapa coba gue nawarin untuk tukeran peran sama dia?
Kalau nggak kan dia nggak mungkin menderita kayak gini sekarang.
Perasaan gue gak enak banget lagi.
Laura di mana ya?
Ngapain di sini sendiri malam-malam?
Mana hujan lagi tuh.
Pak, boleh nggak saya nginep di sini?
Loh, emangnya si Neng tinggal di mana?
Saya nggak punya tempat tinggal, Pak.
Saya nggak tahu mau ke mana lagi, Pak.
Ya udah deh.
Neng boleh tinggal di sini sebentar?
Makasih ya, Pak.
Pak, makasih ya tehnya.
Neng, kamu tuh boleh numpang tidur di sini.
Tapi untuk sementara aja ya.
Oke.
Tempat tidur aku di mana?
Yang penting ada spring bednya satu, terus ada kamar mandinya di dalam.
Di sini tuh nggak ada spring bed, Neng.
Ini tuh cuman gudang.
Jadi hanya ada tikar tipis dan bantal, Neng.
Tapi Pak, nggak bisa tidur di tikar.
Katanya nggak bisa tidur di tikar.
Tidurnya malah pules.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahur, sahur. Ayo bapak-bapak, ibu-ibu, waktunya.
Nasi bungkus, yes!

Bangun lo. Mau sahur. Mau puasa nggak?
Ih, bocah. Molor aja.
Buset deh, dipanggilin. Lu tidur apa pingsan?
Ampun dah gua mah. Orang-orang juga tidur kalau dipanggil teriak begini mah.
Denger. Kuping lu ketutupan apa sih?
Bangun! Jangan sampai gue marah nih.
Capek orang tua masakin, malah dia kagak bangun, molor aja.
Waduh, Laura ke mana lo?
Uju bureng pantesan gue panggilin diem aja. Gue kirain lu molor.
Nggak ada sih. Ke mana bocah ya?
Kacau, kacau. Bisa gaswat nih urusannya kagak ada.
Mana sih kabur apa?
Pokoknya aku nggak mau makan pakai tumis kangkung sama tempe. No way.
Emangnya kenapa?
Perut aku tuh nggak bisa kalau makan kayak gituan.
Emang gak ada delivery apa?
Pokoknya aku nggak mau sahur pakai makanan kayak ginian.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu, waktu imsak tinggal 5 menit lagi. Waktu imsak tinggal 5 menit lagi. Pak.

pak pak berhenti bentar dong pak